Selamat malam, jika kita mencermati pemberitaan di tanah air belakangan ini,
Tentu tidak bisa lepas dari sorotan mengenai.
Rivalitas dari dua kekuatan dan figur-figur yang bertarung di kancah pemilihan presiden.
Namun pemberitaan tak hanya bersifat satu arah.
Salah satu figur utama calon presiden Prabowo Subianto.
Melontarkan kritik pada sebagian media dalam menyuguhkan berita politik.
Baginya, ada pihak-pihak yang berat sebelah dan merugikan demokrasi.
Namun sikap Prabowo ini tak serta-merta membuat ia dijauhi oleh media.
Prabowo tetap menjadi sorotan utama.
Dan malam ini kami mencoba mendalami pemikiran dan langkah politik seorang Prabowo Subianto.
Dari kacamata orang, saya rasa orang paling dekatnya.
Adik kandung yang juga menjadi Direktur Media dan Komunikasi Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Seandainya Partai Gerindra memerintahkan saya.
Untuk maju dalam pemilihan presiden akan datang.
Siap melaksanakan tugas rakyat.
Jadi masalah khilafah itu adalah menurut saya propaganda. Ya.
Propaganda yang sebetulnya picik tapi berbahaya.
Proses kesejahteraan bangsa Indonesia.
Terhambat oleh sistem.
Sistemik, oleh suatu keadaan sistemik.
Yang tidak mendorong pemerataan kekayaan.
Bagi bangsa Indonesia.
Make Indonesia great.
kita akan langsung berbincang dengan pak hasim
Pak Hashim, terima kasih atas kesempatannya.
Waktu kami merekam ini.
Harinya bukan hari yang biasa, hari Minggu.
Tapi Pak Hashim menyempatkan diri untuk hadir.
Jadi sekali lagi terima kasih atas waktunya, Pak.
Barangkali begini, yang pertama.
Saya ingin tahu briefly saja ya, singkat saja.
Bukan sebagai tim sukses, tapi sebagai adik kandung.
Orang dekat Prabowo Subianto yang mengenal Prabowo dari dekat.
Sangat lama. Apa sebenarnya, bagaimana
Atau bagaimana menjelaskan seorang manusia Prabowo.
Itu dari kacamata Hashim Djojohadikusumo.
Ini mungkin Anda mungkin kaget ya, Pak Alvito.
Karena dia kan mantan jenderal.
Memang sangat keras.
Tapi sejak dia pensiun

Semakin matang ya, semakin mature, semakin peka.
Tapi ya ini yang saya kira memperkuat.
Prabowo seorang kutu buku.
Wide interest, ya, dia militer, ekonomi, sejarah.
Dia baca buku, dia bisa baca 4-5 buku seminggu.
Dia kutu buku dari dulu.
Dari olahraga kuda, dari ekonomi, dari sejarah, sejarah militer, sejarah umum.
Ya, juga termasuk hal-hal menyangkut nutrisi misalnya ya.
Kita akan pernah bicara mengenai revolusi putih.
Itu kan itu setelah dia pelajari mengenai nutrisi.
Ya, anak-anak kecil, bayi dan sebagainya.
Karena dia baca buku.
So, saya kira itu yang jadi.
Karena keinginannya berkuasa, dia membaca buku.
Atau dia membaca buku nggak ada hubungannya sama keinginannya untuk berkuasa? Bukan.
Bukan berkuasa.
Tidak, saya kira niatnya untuk berkuasa itu saya kira itu ciptaan dari pihak lain ya.
Dia mau merubah nasib bangsa.
Dia sudah berapa kali, berulang kali tadi malam di Surabaya juga katakan.
Dia seorang pendekar, ya.
Seorang pendekar sering kali sendirian. Ya.
Ya, sering ditinggal oleh rombongan kawannya, dikhianati dan sebagainya.
Itu biasa, itu seorang nasib seorang pendekar.
Dan dia sudah dulu sudah mau mengabdi.
Dia tidak cari jabatan, saya bisa bersaksi.
Dia sudah berapa kali selama 15 tahun ditawarkan apa jabatan.

Cawapres Jokowi. Ya. Jadi ini sebenarnya benar ya, Pak ya? Ya, benar. Jadi bukan hanya sekedar rumor, bukan hanya sekedar wacana. No, no, no. Saya saksi, saya saksi. Apa yang terjadi dengan itu? Ya, ada beberapa orang.
Saya kira kalau Prabowo bisa merubah nasib bangsa dengan Jokowi ya.
Mungkin bisa dipertimbangkan.
Tapi itu bukan satu opsi.
Jadi itu bukan opsi?
Jadi sekali lagi.
Sekali lagi saya mau tegaskan.
Prabowo tidak berniat untuk cari jabatan.
Prabowo cari kekuasaan.
Terus terang saja.
Kita cari kekuasaan, dia cari kekuasaan untuk merubah nasib bangsa.
Kalau dengan jabatan.
Ya bergengsi saja, ya.
Punya jabatan, bisa nanti forwarder.
Kalau mau itu aja sebenarnya sudah Dari dulu.
Dari dulu. Enggak, dia nggak cari itu.
Saya mau kembali lagi soal ke pencalonan wakil presiden.
Ditawarkan menjadi cawapres.
Sempat dipertimbangkan.
Tapi kan dengan acuan itu.
Dengan acuan bahwa dia ikut bisa.
Dia bisa menentukan.
Haluan negara dan bangsa.
Dan ternyata tanggapannya kurang.
Dan karena itu.
Karena alasan itulah kemudian.
Statement Pak Hashim tadi.
Kalau bisa merubah.
Ya mungkin akan bergabung.
Tidak bisa merubah.
Dipertimbangkan Prabowo dengan jabatan.
Kalau dia wapres.
Tidak bisa ikut menentukan.
Potret Pak Prabowo yang keras, tegas.
Sulit nih kalau Pak Prabowo.
Yang jadi demokrasi kita.
Oh, itu nggak benar.
Setiap kali ada keputusan.
Keputusan yang amat penting.
Tapi kawan-kawan dari.
Dari apa?
Pimpinan Gerindra lainnya.
Dan bisa memutuskan bersama.
Saya kira nggak benar. Jadi nggak top down seperti itu.
Kita kan partinya cukup besar.
Ya kita cukup besar, ya sangat besar lah.
Dan apa di pucuk pimpinan.
Bukannya satu orang.
Tapi melainkan ya bisa kita.
Ya, 30-50 orang.
Pak Prabowo dalam.
Mendengar dan meminta saran.
Pak Hashim, waktu sudah semakin dekat.
Ini Januari, Februari, Maret, April.
Kurang dari aktif.
Efektif kurang dari 4 bulan lagi.
Kita akan menghadapi pemilu.
Awal tahun 2019 adalah.
Awal tahun yang sangat menentukan.
Sampai sejauh ini.
Hasil survei banyak dikeluarkan.
Berbagai lembaga survei.
Tidak perlu disebutkan kalau misalnya keberatan.
Dengan angka yang didapat dari survei internal.
Karena sesungguhnya jurnalis berharap.
Informasi itu datang dari internal.
Kalau lembaga survei kan sangat sangat beragam ya.
Hasilnya gitu.
sangat indonesia sangat
Nah, bagaimana kemudian level of confidence barangkali?
Begini, tinggal 4 bulan kurang 2-3 hari.
Saya terus terang pribadi sangat optimis.
Survei internal kami sudah menunjukkan ya.
Itu dikuatkan oleh survei-survei dari pengamat.
Kalau pihak lawan ya maaf ya.
Dari Denny JA sampai Saiful Muzani.
yang mereka prediksi waktu pilgub dua ribu tujuh belas
Dan bukan meleset sedikit.
Dan bukan hanya di luar margin of error.
Jauh sekali dari margin of error.
Maka maaf ya dengan segala hormat.
Yang LRC sama SMRC saya nggak percaya sama sekali.
Ya, itu hak Bapak juga.
Tapi secara internal tipis menurut Bapak? Tipis.
Ya, kita ingat ya.
Tahun 2014. Itu margin 2014 sebenarnya.
Itu kampanye kan 2,5 bulan.
Dan kita bisa menutup itu sebetulnya dalam 2 bulan.
Kalau 2 bulan lagi mungkin.
Jadi itu sebenarnya optimis ya?
Antara 11 sampai 13 juta manusia ada di ibu kota.
Di sekitar Monas. Ya.
Kok nggak dimuat oleh media tertentu?
Tidak dimuat, sama sekali tidak dimuat.
Yang dimuat adalah apa iklan-iklan Ageng Podomoro.
News channel bukan hanya untuk iklan.
Apa prioritasnya, Pak?
Sorry, selama ini kan kita disuguhkan hal yang pinggir-pinggir ya.
Genderuwo, Sontoloyo, Wajah Boyolali dan lain sebagainya gitu ya.
Media agak kecewa, tapi orang lain juga menganggap bahwa media juga salah mengutip karena itu yang seperti itu yang muncul.
Permainannya di situ sebelum Januari nanti atau gimana, Pak?
Begini, Anda tadi kan tanya prioritas.
Kalau prioritas dari saya dan tim saya adalah untuk memverifikasi DPT.
Daftar pemilih tetap.
Karena sudah di situ kami sudah laporkan KPU resmi.
Tertulis dan juga secara lisan.
Ada temuan-temuan yang sangat patut dicurigakan ya.
Sudah ada banyak nama ganda.
Itu ganda itu biasa, itu kan sudah lazim dan itu harus disaring.
Terus ada invalid.
Invalid itu juga banyak. Ya.
Itu.
Artinya itu nomor NIK-nya nggak ada.
Terus ada juga, nah ini.
Yang kita lihat yang bukan invalid, bukan ganda, tapi apa ya, terselubung atau tersembunyi atau apa ya.
Kita bisa temukan.
Dan cukup banyak.
Kita sudah sampaikan bukti ke KPU.
Dan sudah dilaporkan ke Bawaslu juga.
Bawaslu daerah ya. Tapi kalau di pusat KPU.
Ada kartu keluarga.
Di banyak tempat, kita baru survei di 10 kabupaten Jawa Timur.
Maaf, 15 kabupaten Jawa Timur.
Dan dua kabupaten Jawa Timur secara dalam.
Ternyata ada banyak KK dengan informasi atau data yang konyol.
Misal, satu KK di Banyuwangi terdapat 63 nama.
Satu KK. Artinya dalam satu rumah 63 orang. 63.
Nama. Ya, tapi bukan hanya itu.
Kok alamat berbeda-beda, RT RW beda, ini beda, itu beda.
Kan nggak mungkin, itu kan tidak sesuai dengan undang-undang.
Itu sudah melanggar undang-undang.
Satu KK, ya mungkin istrinya 10 atau 20, anaknya berapa, ya. Tapi tidak begitu juga.
RT RW ya beda dan sebagainya.
Itu konyol kan, kita ketawa.
RT RW alamat berbeda, itu kan sudah konyol.
Di Garut 97 nama.
Di Garut, Jawa Barat ya.
Dan seterusnya dan seterusnya dan seterusnya.
So kita sudah laporkan ke KPU.
Kita minta di.
Follow. Nah, kita diberikan waktu, semua partai diberikan waktu.
Media rilisnya nggak terkait dengan itu?
Sudah akan dikeluarkan. Ini kan baru beberapa hari yang lalu. Ya.
Kita akan keluarkan media release.
Dan kita minta media juga ikut mengawal ya.
Ini sangat serius.
Oke, sekarang kita bicara tentang media.
Media sekarang agak, frankly speaking, agak khawatir, Pak.
Agak khawatir untuk kemudian merapat ke Pak Prabowo.
Pak Prabowo dan kubunya menyebutkan secara spesifik.
Satu atau beberapa nama media yang mereka percaya.
Tapi yang lain tuh kesannya kayak.
Kamu nggak di pihak saya karena itu kamu jadi musuh saya.
Itu sebenarnya kayak gimana sih Pak Prabowo?
Terus terang aja, saya yang kirim surat.
Saya edarkan itu surat internal.
Tapi kok bisa bocor ya?
Saya tegaskan keputusan dari Badan Pemenangan.
Ketuanya waktu memutuskan.
Kita waktu itu ini karena dia demokratis.
Kita semua ada musyawarah.
Kita bicara, setuju Pak Joko Santoso putuskan.
Dengan beberapa pertimbangan sudah jelas.
Ya, sangat signifikan. Tapi saya kira itu ya kalau kita lihat.
Ya oke, mereka begitu kita nggak usah.
Waktu saya di Bali saya nonton.
Dengan nomor handphone yang
Ada 13,4 juta.
Anda, Pak Ivan.
Antara 11 sampai 13 juta manusia ada di ibu kota.
Di sekitar Monas. Ya.
Kok nggak dimuat oleh media tertentu?
Sama sekali tidak dimuat.
Yang dimuat adalah apa iklan-iklan Ageng Podomoro, kondominium.
Maaf, itu kan news channel.
News channel bukan hanya untuk iklan.
Jam iklan.
Sama sekali tidak dimuat.
Terus ada koran yang salah satu koran terhormat di ibu kota di Indonesia.
Sama sekali tidak ada di halaman pertama.
Itu ada halaman 15.
Ya maaf, kalau di ibu kota Prancis 40 ribu orang datang demo.
Itu dunia geger.
Seluruh Eropa geger, 40 ribu orang.
Indonesia 11 juta orang nggak dimuat.
Ya saya kira berdasar.
Itu kan mendasar itu.
Kita bisa berdebat soal angka, Pak ya.
Itu kan itu yang selama ini jadi fokus.
Dan kita bisa berdebat panjang.
Masing-masing orang punya pendapatnya sendiri.
Sayangnya tidak ada hitungan yang detail soal itu.
Tapi pertanyaan saya kemudian.
Ini bicara soal intensitasnya atau niatnya?
Terkait dengan media.
Artinya kan ada saja media yang meliput.
Tapi tidak roll through dari awal sampai akhir.
Ya, dan saya kira Pak Prabowo tidak memusuhi semua media. Tidak.
Tidak benar. Kami.
Dan saya sering ketemu media kok.
Dan kehadiran Pak Hashim ke CNN Indonesia mudah-mudahan juga menunjukkan bahwa Transmedia nggak punya isu.
Enggak.
Urusannya dengan Trans Group.
Ya saya kira Transgroup netral dan harus netral kan.
Apa yang sebenarnya ada di rencana tim Prabowo Sandi?
Apakah memang hanya mengandalkan sosial media atau media masih punya potensi yang akan digarap?
Ya, masih potensi.
Masih punya potensi.
Kalau Indonesia tidak memilih Prabowo sebagai presiden, Indonesia akan punah.
Kita akan lebih ke.
terima kasih semua
Kali Pak ya.
Kita dengarkan.
Terkait dengan kampanye dari tim Prabowo Sandi. Kita saksikan bersama.
Kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi.
Yang diadopsi oleh Trump dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya, oleh Vladimir Putin pada waktu itu.
Ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraine.
Jadi ada beberapa ciri, sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear, jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya Budi.
Ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar 2030.
Kemudian yang kedua itu adalah obvious lies, kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli padahal habis operasi plastik.
Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM.
Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut.
Nah, dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan politik di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen lawan dengan Macron, kalah.
Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain, misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang.
Ini juga dengan teknik yang sama.
Trump menang meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Jadi oke, kalau politik ketakutan yang dikhawatirkan.
Bagaimana Pak tanggapan Bapak?
Saya kira yang melakukan politik ketakutan pihak mereka kok.
Feedbacknya Pak Romi itu.
Masa Prabowo dianggap paslon yang mau mendirikan negara khilafah?
Itu di mana-mana kami dengar itu.
Itu politik hoax, pembohongan, dan itu yang dilakukan pihak mereka.
Ya saya sebut aja Victor Laiskodat.
Saya orang Kristen, Pak Alvita.
Di Gerindra Katolik banyak.
Kristen Protestan seperti saya banyak.
Nggak ada niat Prabowo dan kawan-kawan untuk mendirikan politik khilafah.
Yang justru yang menyebarkan luaskan apa spreading the ini lies is pihak mereka.
Ya, yang jadi apa yang kasus Ratna Sarumpaet, kami yang jadi korban.
Kami yang jadi korban.
Prabowo korban, kami korban, saya korban, semua kami yang korban.
Ini yang harus diluruskan.
Siapa ya? Negara khilafah.
Di mana-mana saya ketemu komunitas Kristen.
Aduh, Prabowo nanti kami dengar Prabowo akan mendirikan negara khilafah.
Itu yang lies.
Dan itu sudah jelas.
Saya orang Kristen loh, Pak Alvito. Ya.
Mungkin Pak Romi nggak tahu itu.
Tapi dia tahu, dia kenal.
Saya sering ketemu dia.
Tapi konsep menakut-nakuti.
Konsep menakut-nakuti publik, nanti Indonesia punah loh.
Nanti Indonesia.
Bangkrut loh nanti Indonesia.
Saya begini, itu bukan menakut-nakuti.
Itu adalah tanda sejarah di mana banyak negara, Pak Romi kalau dengar ya.
Pak Prabowo itu menunjuk sejarah, bukan menakuti.
Ada negara-negara yang saya kenal pribadi, termasuk Uni Soviet.
Mungkin Pak Alvito masih ingat negara Uni masih kecil.
Ada negara namanya Uni Soviet.
Mungkin Pak Romi tidak ingat.
Romi juga masih ingat, kita beda-beda tipis.
Muda pun bisa ingat.
Saya punya kantor di Moskow tahun 91, 75.
Anak buah. Ya.
Uni Soviet bubar jadi 15 negara.
Itu fakta sejarah.
Saya pernah punya dua pabrik di negara namanya Yugoslavia.
Mungkin Pak Romi nggak ingat negara Yugoslavia.
Tahun 92 bubar.
Dan ada perang saudara.
Itu ada dua negara.
Terus ada negara yang saya juga punya kantor.
Saya punya kantor juga, Pak.
Ibu kota namanya Khartoum.
Saya kenal presidennya.
Sudah jadi dua negara.
So ini bukan politik ketakutan.
Prabowo menunjuk kalau ada faktor-faktor tertentu.
Suatu negara seperti Indonesia yang majemuk.
Berpotensi besar untuk pecah.
Saya mendukung itu.
Karena saya alami dan saya menghayati apa yang itu.
So itu bukan politik ketakutan.
Gak exaggerating juga.
No, not exaggerate.
Uni Soviet itu negara satu hamparan.
Indonesia kepulauan.
Sekarang Uni Soviet jadi 15 negara.
Yugoslavia satu hamparan.
Sekarang sudah tujuh negara. Yugoslavia.
Sudan itu satu hamparan.
Sudah dua negara dan bisa jadi tiga negara.
Kalau Darfur pisah, ya.
So ini sudah ada tiga negara sudah secara nyata yang saya kenal.
Yang saya pribadi sudah tahu.
So ini sudah tahun 89, Pak Alivito.
Seorang perwira menengah namanya Prabowo.
Berpangkat letnan kolonel.
Dia kirim surat ke atasannya.

Dia membuat prediksi.
Seperti 2030 apa ya.
Dia beri prediksi kalau pemerintah Indonesia dan TNI tidak ABRI ya, tidak ambil angka-angka.
Langkah-langkah yang untuk antisipasi perkembangan di Timor Timur.
Bendera merah putih bisa diturunkan. Ya.
Tahun kemudian.
Itu terjadi di Indonesia, sorry, di Timor Timur.
So kakak saya punya gift ya, dia punya kelebihan.
Dia bisa mengkaji beberapa faktor.
Berbagai faktor Indonesia dan dunia.
Itu nanti dia bisa prediksi.
Kalau ada langkah-langkah begini atau arah begini atau kejadian begini.
Itu bisa berakibat demikian.
So itu yang bukan politik ketakutan.
Banyak terjadi di negara lain. Ya.
Yang negara lainnya jauh lebih kuat dari kita.
Uni Soviet itu negara adikuasa.
Tentara, angkatan laut, udara semua super kuat.
Kesenjataan nuklir super kuat.
Kok bisa disintegrasi?
Tanpa perang loh Pak Vito.
Uni Soviet tanpa perang. Nah,
Kalau Yugoslavia perang, perang saudara. Ya.
3 tahun dan.
Bubar dulu baru kemudian perang kan?
Ya, bubar dulu, disintegrasi, pisah, pisah, pisah, pisah, ya perang.
Sekarang juga USR, Soviet juga seperti itu.
Ya kecil-kecil antara Ukraine dan apa namanya Georgia juga.
Tapi kan statementnya begini, Pak.
Kalau Indonesia tidak memilih Prabowo sebagai presiden, Indonesia akan punah. Kan?
Saya tidak tahu itu.
Jangan-jangan dipelintir itu.
Jangan-jangan dipelintir itu. Enggak.
Kalau yang ditekankan sebenarnya adalah itu.
Antisipasi jikalau Indonesia bisa seperti Soviet, bisa seperti Yugoslavia.
Sebenarnya penekanannya itu.
Kalau rakyat di daerah, rakyat di pusat, rakyat di mana-mana merasa bahwa.
Kesejahteraan mereka tidak bisa rasakan dan bisa tidak dinikmati.
Nanti banyak suku-suku dan banyak kelompok-kelompok bisa merasa ya nggak perlu Indonesia lagi.
Saya kan sering ke daerah.
Orang Dayak itu sudah bicara Borneo, Republik Borneo.
Orang Timor sudah bicara Timor Raya.
Orang Minahasa sudah bicara Minahasa Raya.
Ya Papua ya Anda sudah tahu.
Aceh Anda sudah tahu ya.
Melayu sudah bicara ya di Riau.
So ini bukan hal yang aneh.
Ini hal yang betul-betul dibicarakan di rakyat tertentu. Ya.
Pak Hashim, kita bicara kembali ke pribadinya Pak Prabowo.
Beberapa waktu yang lalu tim Prabowo Sandi mengeluarkan istilahnya apa?
Buku biru kalau nggak salah.
Itu untuk menjawab pertanyaan atau rumors yang berkembang di masyarakat. Gitu.
Kenapa itu perlu sekarang?
karena pak prabowo sudah dari dua ribu sembilan
Iya, tapi sekarang kan lucu. Ya.
Sekarang apa saya ditanyakan.
Baru ada wartawan tanya, Pak Hashim, Pak Prabowo.
Yang mana ya? Yang darah Thailandnya atau darah Cinanya yang lebih kuat?
Ada yang wartawan sama tanya.
Loh, ya maaf ya, keluarga kami kan sudah dikenal sejak tahun 50-an.
Ini kan bukan keluarga asing lagi.
Kok dipertanyaan gitu-gitu?
Siapa yang jadi korban hoax?
Prabowo namanya Raden Mas Prabowo Joyodikusumo.
Raden Mas Prabowo Subianto Djojohadikusumo memang
Raden Masnya mana?
Kan dari keturunan, maaf ya kan kami keturunan.
Dari bukan keturunan asing.
Keturunan dari Sultan Agung dan sebelumnya. Ya.
Kok setelah tiga kali maju.
Kok dipersoalkan lagi?
Yang kedua mengenai HAM juga.
Nah, itu apa?
Pak Romi itu dari mana?
Ya, saya mau bertanya.
Kami yang jadi korban.
Pak Prabowo Mu'alaf.
Nah, itu lagi.
Prabowo naik haji tahun 89.
Ya kan mualaf bisa sebelumnya.
Ya, tapi lahir Muslim.
Ibu kami Kristen.
Ya itu kan keluarga banyak begitu.
Ya, dan Prabowo sudah mengakui keluarga kami keluarga abangan.
Kami kan keluarga abangan.
Dia sudah dia akui kok.
Semua ulama tahu itu.
Ya, saya kira ya, tapi itu.
Kami jadi korban.
Dan itu alasannya akan keluar buku biru.
Spanduk yang robek, baliho yang dirusak, dan lain sebagainya.
Kemudian muncullah Pak SBY, muncullah keluarga Pak SBY di beberapa media.
Dan kemarin hari Jumat kita lihat Pak SBY akhirnya bertemu kembali dengan Pak Prabowo.
Kembali ke prioritas, Pak ya.
Banyak orang yang tentu saja orang-orang yang berseberangan mengatakan bahwa ini Pak Prabowo ini kayaknya lagu lama diputar terus nih.
Jadi ceritanya soal Indonesia akan bertekuk lutut di bawah asing.
Asing akan menguasai Indonesia.
Masyarakat kita miskin, hidup pas-pasan, makan susah dan lain sebagainya.
Itu cerita yang sudah didengar di 2009.
didengar di dua ribu sembilan belas
Sekarang menjelang 2009 juga sama.
Jadi sebenarnya kampanyenya ya itu-itu aja gitu.
Saya kira nggak benar itu.
Kita bicara mengenai masalah kesehatan nasional.
Kita bicara mengenai stunting growth.
Kita bicara mengenai pendidikan nasional yang sangat buruk.
Itu tidak ada kemajuan di bawah Pak Jokowi dan Pak JK.
Nggak ada kemajuan.
Stunting growth memburuk.
Prabowo sudah bicara itu tahun 2009 dengan Revolusi Putih.
Indonesia menurut satu studi kita nomor 65 dari 73 negara.
Vietnam negara jauh lebih miskin dari Indonesia.
Sistem pendidikan nasional di peringkat nomor 8 di dunia, Pak Alifito.
Indonesia masih tahun 65.
Nggak ada kemajuan.
Nggak ada kemajuan dengan Pak Jokowi sebagai presiden.
Ya kan Pak Jokowi sebelumnya juga ada.
Iya, tapi sekarang dia kan presiden 4 tahun.
Di situ 65 juta.
Dan di satu studi lagi namanya apa, Pearson.
Indonesia 40 dari 40.
Nah, di bawah Pak Jokowi.
Datanya semua ada?
Ada dari Bank Dunia, dari Google kok. Ya.
Tapi nggak diperhatikan oleh pihak lawan.
Nggak diperhatikan, oh Prabowo itu lagu lama.
Ini lagu-lagu lama yang sampai sekarang masih berlaku.
Harus dibicarakan dong.
Iya dong, pendidikan nasional yang buruk.
Kesehatan nasional buruk.
Yang baru adalah BPJS yang buruk.
Itu yang baru.
Itu yang baru.
Stunting growth itu sudah lama.
Tapi BPJS yang jelek.
Itu baru sekarang satu tahun ini.
Ada dokter-dokter yang 5 bulan tidak dibayar.
Itu bukan lies.
5 bulan tidak dibayar.
Ada alat-alat cuci darah, Pak Alvito.
Dipakai 25 sampai 40 kali.
Ya, ini ada datanya ya?
Ada datanya itu.
Di Liputan 6 kok ada artikelnya.
Yang baru saya mendapat testimoni dari dokter.
Kali dipakai.
Yang dipakai sekarang barang-barang KW.
Sampai saya dilapori KW KW.
Saya nggak ngerti itu apa dokter apa itu KW.
Oh Pak, Bapak nggak tahu.
Pak Hasyim nggak tahu KW.
Saya nggak tahu.
Pak, KW itu palsu, Pak.
Kami terpaksa harus pakai barang-barang palsu.
Ini hal baru.
Ini hal-hal yang kita sampaikan juga.
So itu nggak benar.
Jangan dengerin lah pihak sana itu.
Nggak benar itu.
Ini masalah-masalah relevan.
Yang kesehatan nasional yang dari dulu buruk.
Sekarang tambah buruk dengan BPJS.
Defisit 16 triliun.
Baru ditambal, tambal, tambal, tapi kan terus berkembang.
Atau mungkin sistemnya memang sebenarnya harus diperbaiki.
Ya harus diperbaiki.
Sistemnya harus diperbaiki.
Pak Jokowi kan marah-marah beberapa bulan minggu lalu.
Kenapa presiden harus didapat tagihan-tagihannya?
Kwitansinya, tagihan baik pembayarannya.
Ternyata beliau lupa, Pak Alvito.
Beliau mungkin nggak baca.
Nggak baca undang-undang, nggak baca apa yang ditandatangani.
Itu lapor langsung ke presiden.
Menteri Kesehatan tidak berwenang di atas BPJS.
Tidak ada power, tidak ada kendali.
Undang-undang berbunyi seperti itu.
Maka kalau rumah sakit-rumah sakit tidak dibayar 6 bulan.
Dokter tidak dibayar 5 bulan gajinya.
Itu harus ke presiden dong untuk persoalan penyelesaiannya.
So saya kira ini hal-hal yang harus ditangani.
Dan Prabowo Sandi mau tangani, mau rubah gitu.
Sekarang kita dengar ada semacam penguatan di kubu Banteng, Jawa Tengah.
Boleh nggak Pak kalau perkiraan dari survei internal.
Kita bicara Jawa saja karena Jawa adalah.
Wilayah dengan populasi yang cukup tinggi pemilihnya gitu ya.
Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, DKI Jakarta, Jawa Timur.
Prabowo Sandi unggul di Banten, DKI, Jawa Barat.
Cukup besar, cukup bagus.
Jawa Tengah Pak Jokowi masih unggul, tapi semakin tipis, tapi unggul.
Jawa Timur dia masih unggul tapi tipis.
Kita juga dengar Jawa Tengah dikuatkan di situ.
Ada semacam special force lah istilahnya gitu ya.
Ada task force khusus untuk memenangkan Jawa Tengah.
Apa sebenarnya di Jawa Tengah? Kenapa Jawa Tengah?
Kami khawatir, sudah ada data saya sebut tadi Jawa Timur.
Jawa Barat, kita sekarang lagi cek Jawa Tengah.
Dan Ibu Rahmawati turun, Pak Sandi turun, Prabowo akan sering ke sana.
Kita dibantu oleh Ibu Rustiningsih, yang mantan wakil gubernur.
Ikut dukung Prabowo juga.
Saya kira cukup bagus itu.
Apa yang akan dilaksanakan di sana?
Itu tidak dilakukan di Jawa Timur, di Jawa Barat.
Ya di akhir, tapi Jawa Tengah ini agak rentan.
Karena gubernur pihak sana, mereka pegang bupati.
Pimpin 16 kabupaten, ya maklumlah.
Jawa Barat kan juga pihaknya Pak.
Tapi tidak sekuat mereka di Jawa Tengah.
Baru-baru ini ada cerita soal apa namanya?
Spanduk yang robek, baliho yang dirusak dan lain sebagainya.
Kemudian muncullah Pak SBY, muncullah keluarga Pak SBY di beberapa media.
Dan kemarin hari Jumat kita lihat Pak SBY akhirnya bertemu kembali dengan Pak Prabowo.
Sebelumnya kan kita membaca kenapa ya Pak SBY nggak datang waktu Pak Prabowo dan Mas Sandi mendaftar ke.

sebelumnya kan kita membaca kenapa ya pak sby nggak datang waktu pak prabowo dan mas sandi mendaftarkan
Ada semacam komitmen baru atau ini menunjukkan bahwa oke, kita sekarang jalan lagi gitu?
Ya, kalau beliau tidak datang waktu pendaftaran, saya nggak bisa jawab ya, saya nggak ngerti juga ya.
Saya tidak tahu alasannya apa.
Tapi yang jelas kami yang diundang ke kediaman beliau di Mega Kuningan.
Beliau yang undang.
Dan pembicaraan 1 jam 10 menit saya hitung antara beliau sama Pak Prabowo.
Saya tidak hadir, terus mereka keluar.
Ini adalah suatu rencana strategis yang mereka berdua mau lakukan bersama.
Itu hal yang baru.
Nah, 4 bulan yang pertama, yang sejak Agustus sampai sekarang, ya saya bisa maklum.
Karena kan ini kan ada pileg dan pilpres serentak.
Ini pertama kali dalam sejarah Indonesia serentak ya.
So berarti harus.
Ya, harus kan dibedakan kampanye presiden dan kampanye partai.
Karena kan Partai Demokrat juga harus mau bertahan, Pak.
Dan semua partai mau bertahan. Ya.
Saya kira itu fair, itu maklum ya, dan kita bisa maklumi dan bisa ngerti.
Nah, sekarang ternyata mereka sudah merasa bahwa sudah cukup solid, cukup kuat.
Mereka bisa melewati 4%. Ya.
PT-nya 4%.
Ya, saya kira ini sekarang 3 bulan yang akan.
Soliditas gimana sih Pak?
Karena orang bisa membaca seperti ini di kubu Pak Prabowo ini penuh dengan riak dan gelombang.
Misalnya begini, dengan PKS misalnya.
Masih bicara soal wagubnya siapa.
Wagubnya DKI Jakarta dan karena itu tarik ulur cukup panjang, cukup lama.
Tidak menciptakan efektivitas bagi gaung suara kampanye Prabowo Sandi.
Begitu juga dengan Demokrat yang kayaknya karena nggak jadi RI 2-nya Pak Prabowo, kemudian Demokrat agak menarik diri.
Tapi sekarang nempel lagi.
Yang sering kita lihat Pak Zulkifli Hasan yang sering bersama Mas Sandi ke mana-mana.
Ini sebenarnya kita bicara tentang soliditas.
Di saat mereka punya beban untuk.
Menguatkan basis mereka di daerah supaya suara mereka signifikan.
Supaya masuk ke PT di DPR.
Di saat yang sama mereka juga harus memenangkan Prabowo.
Yang saya lihat Pak Alvito, kan saya kan di badan pemenangan.
Saya sering rapat sama ya, apa, perwakilan dari partai, dari PAN, dari PKS, dari Demokrat.
Hadir, kita meeting hampir tiap hari.
Saya sering rapat sama Pak Hinca.
Berapa kali dihadiri Pak Priyo Budi Santoso, Edi Suparno.
Ada dari Pak siapa Mustafa Kemal.
Ini rapat sekjen.
Dan saya sering diundang untuk rapat sekjen.
Saya lihat kerjasama cukup bagus kok. Ya.
Ada juga yang mengatakan ini mungkin mereka agak setengah hati karena.
Jangan-jangan nanti yang dapat.
Political gain-nya hanya Gerindra saja. Karena
Itu nggak benar.
Prabowo dari Gerindra.
Kita sudah sepakat-sepakatan.
Sudah ada kesepakatan bahwa partai-partai yang ikut koalisi akan dapat jatah menteri kabinet yang besar.
Kalau nggak salah PKS akan dapat 6 menteri.
PAN akan dapat 7.
Demokrat ada angka tertentu.
Kalau PAN dengan pemerintah Jokowi hanya satu menteri.
Bisa dapat 7 menteri dari Prabowo. So
Saya kira jelas.
Ada kendala-kendala Pak yang cukup serius soal dana.
Ya, empat partai, yang lain nggak ikut.
Pemerintah Prabowo saya.
Ya, Pak Prabowo sangat loyal sama sekutu-sekutunya.
Kalau sudah Pak ya akan dapat jatah.
PKS, PAN sama Demokrat dan Berkarya.
Nggak membuka kesempatan jump To the bandwagon. Mungkin pribadi.
Ada beberapa kawan di PDIP sebetulnya kawan pribadi Prabowo sebetulnya.
Bisa juga.
Sebagai pribadi ya, bukan sebagai partai PDIP misalnya.
Tapi kalau misalnya nggak menang akan oposisi lagi?
Ini adalah posisi oposisi yang paling panjang barangkali dipegang oleh sebuah partai politik.
Partai yang berprinsip ya, Pak Alvito ya.
Kami partai berprinsip.
Bukan hanya untuk jabatan.
Kalau jabatan, aduh lah, sudah lama kita.
Mungkin bukan hanya jabatan.
Itu juga kan yang diduga duga oleh banyak orang.
Pak Jokowi mengajak Pak Prabowo supaya ya nggak ada isu lagi.
Nggak ada riuh rendah lagi.
Karena kan kalau udah Jokowi dan Prabowo ya siapa lagi yang mau apa namanya?
Ya, tapi nanti berarti kan kompromi prinsip-prinsip yang saya kira ada beberapa hal.
Prinsip yang nggak bisa dikompromi. Ya.
Waktu tanggal 20 Oktober 2014 pelantikan Pak Jokowi yang hadir siapa?
Yang hadir Prabowo.
Pak Hasim nggak hadir ya?
Saya di luar negeri.
Ibu Mega di mana?
Waktu Pak SBY.
Ya, Pak Romi, Ibu Mega di mana sih?

Selama 10 tahun Ibu Mega nggak hadir ya.
Di proklamasi tanggal 17 Agustus waktu SBY presiden.
Nggak pernah datang.
Rekonsiliasi apa sih?
Yang Prabowo hadir pelantikan Jokowi.
Ada kendala-kendala Pak yang cukup serius soal dana misalnya?
Ini kan orang banyak melihat begini.
Ah, kalau Prabowo Sandi tenang aja lah.
Ada Pak Hashim di sana, ada Sandiaga Uno, itu pendekar-pendekar bisnis di Indonesia masuk namanya di list Forbes top 50 gitu.
Bagi kami berat.
Pak Sondi berat.
Bagi saya berat.
Kita apa digencet.
Bisnis Sandi juga ya apa saya kira dipersulit.
Kawan-kawannya, ya saya kira bukan rahasia umum lagi lah.
Kawan-kawan sudah dapat.
Kawannya Sandi sudah diwanti-wanti.
Jangan bantu Sandi.
Anda bisa menilai kan?
Ya, pesan-pesannya, wanti-wantinya gimana kan?
Di Indonesia ini jadi oposisi tidak menyenangkan lah.
Dana dari publik.
Itu juga dilakukan?
Yang betul-betul mengharukan.
Orang-orang yang kirim 50 ribu, 80 ribu, 20 ribu, 30 ribu.
Luar biasa itu.
Anda bisa cek, Pak Alvito, Anda bisa cek ini benar real atau tidak. Ini.
Ini sandiwara, ini Abu Nawas atau apa?
Enggak, ini real.
Luar biasa itu.
Pak Hasim barangkali terakhir.
Pak Hashim adalah orang yang paling di depan dalam bicara soal komunikasi politik dan juga sosialisasi barangkali ya.
Apakah konten atau message production, kemasan pesan akan sama seperti yang disampaikan oleh Pak Prabowo sekarang?
Yang kami lihat bahwa pesan-pesan Prabowo itu di daerah perkotaan.
Dan apa itu sangat cepat dan sangat mudah dikirim dan diterima oleh pemilih.
Ya. Yang jadi masalah itu di pedesaan.
Karena kita jelas, saya kira jelas kita unggul di sosmed ya.
Social media ada yang bilang kita 70-30, 80-20 ya.
Orang yang berpendidikan tinggi, ya ini akses ke internet.
Yang di pedesaan yang agak kurang akses ke internet itu yang jadi masalah bagi kami.
Itu saya kira itu bukan rahasia umum lagi.
So mungkin kita harus lebih keras lagi, kita kerja keras lagi di dada pedesaan di situ. Ya.
Pak, barangkali terakhir Pak.
Bicara soal stop import, swasembada pangan, salah satu titik program yang direncanakan.
Saya sudah buktikan saya sendiri pribadi swasta.
Kita berdayakan program Prabowo.
Itu salah satu program yang paling penting, paling pokok adalah kita mau pemberdayaan hutan.
Hutan yang rusak.
Menurut pemerintah, Pak Sekjen waktu itu Pak Hadi Arianto yang sampaikan ke forum yang saya hadiri.
Ini 3 tahun lalu, 2015, 88 juta hektar hutan Indonesia rusak.
Juta betul-betul rusak berat, 24 juta.
Kita ada program untuk reboisasi, ya, mixed reforestation, ya, tumpang sari.
Segala macam tanaman yang kita tanam secara tumpang sari yang bisa menghasilkan dan swasembada pangan.
Itu sudah jelas.
Indonesia impor jutaan ton singkong setiap tahun. Ya.
Bervariasi. Kadang-kadang satu tahun ini naik turun naik turun.
Singkong kita bisa tanam dan kita bisa dapat 100 ton lebih singkong per hektar per tahun.
Berarti apa? Berarti kita tanam aja 200 ribu hutan yang rusak.
Kita bisa menghasilkan 2 juta ton, kita selesai. Ya.
Dan garam. Kita Indonesia impor garam.
Saya dengar kemarin dari ahli garam, katanya kadar garamnya, kandungan garamnya bervariasi.
Ya itu karena rakyat yang belum ada penyuluhan.
Mungkin belum ada penyuluhan.
Itu dipakai sebagai alasan untuk impor dari Australia.
Katanya kadarnya dan kandungan garamnya lebih bagus.
Ya, rakyat kita yang harus di.
Pak Hasim, di dunia.
Kan nggak ada yang negara yang self sufficient semuanya mereka tangani sendiri.
Tapi hal-hal tertentu kita harus jangan terlalu tergantung asing.
Ya, misalnya food security itu kan harus diutamakan.
Kita sudah buktikan ya bahwa kalau kita pakai apa yang kita dapat dari Tuhan ya.
Hutan, laut dan sebagainya, kita bisa mengurangi kita ketergantungan pada pihak luar negeri.
Itu bisa kita kurangi. Itu sudah kita buktikan itu.
Jadi sebenarnya tujuannya adalah mengurangi, bukan menyetop.

Itu Pak Prabowo juga dipelintir lagi.
Masa kita mau stop semua impor?
Ya nggak mungkin dong, Pak.
Kita tergantung sekarang 1 juta barrel minyak per hari.
Itu nggak benar itu.
Dipelintir lagi.
Ya, walaupun sebenarnya ada statement-statement yang sangat obvious.
Barangkali harus ada penjelasannya setelah itu.
Masa mau stop impor semuanya?
Dia bukan orang bodoh.
Terakhir barangkali Pak Hasim ya.
Ini setelah yang masalah ekonomi soal SARA, Pak.
Pihak Prabowo Sandi dari pihak yang berseberangan.
Dianggap sebagai orang yang menguatkan posisi dengan.
Kebencian primordial, agama dan lain sebagainya.
Begitu ada itu langsung ditangkap dan kemudian dikapitalisir oleh tim Prabowo Sandi.
Prabowo dan Sandi nggak pernah pakai.
Saya orang Kristen, Pak.
Nggak mungkin itu.
Itu nggak mungkin itu.
Sandi pendidikan, dia pendidikan Kristen.
Pendidikan Katolik.
So saya kira nggak ada itu.
Bahwa ada kelompok-kelompok tertentu yang tidak suka.
Tapi itu bukan dari kelompok Prabowo dan Sandi.
Ya enggak? Itu satu.
Kalau di capitalize, ya siapa yang capitalize?
Ya, Ahmad Dhani dia pakai istilah idiot.
Mau mana negara beradab mana?
karena kita mau kebebasan berpendapat pakai istilah idiot
Berpendapat pakai istilah idiot.
karena kita mau kebebasan berpendapat pakai istilah idiot

Ya enggak?
Kalau itu yang mau dipakai di Amerika.
Setengah Partai Demokrat itu masuk penjara semua.
Karena mereka pakai istilah itu tiap hari.
Karena dia mantan Menteri Luar Negeri Amerika.
Rex Tillerson pakai istilah moron.
Kalau di Indonesia itu kebencian.
So, saya kira itu nggak benar itu.
Itu saya itu.
Jadi tidak ada kapitalisasi.

Wanita di tim kami tidak ada itu.
Dengan menggunakan sentimen reuni 212 dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi justru saya kira dari pihak mereka yang sebarluaskan.
Prabowo mau bikin negara khilafah.
Ya.
Mau Islamic State.
Prabowo ini radikal.
Itu kan dari dulu.
Dan itu semakin keras itu ya.
itu saya rasakan

Pendeta-pendeta dan pastor yang tanya sama

Pastor, Romo, pendeta kan kenal saya.
Bapak kan tahu saya Kristen.
Mungkin saya dukung seorang yang mau bikin negara khilafah.
Mereka tahu itu.
Pihak lawan tahu itu.
Dan Bapak menggarisbawahi tadi keluarga kami adalah keluarga abang.

prabowo sudah bilang terus terang aja
Aja.
Memang dari dulu.
Nggak benar.
Pak Hashim, rasanya waktu kurang untuk berbicara panjang.
Masih banyak pertanyaan yang harus saya tanyakan.
Tapi nanti kita cicil aja, Pak, ya.
Kapan lagi kita ketemu, mudah-mudahan ada waktu.
Ini undang Pak Romi, bicara, ya. Pak Romi Mas Romi mudah-mudahan menyaksikan ini, nanti kita akan bikin edisi khusus Pak Romi ketemu sama Pak Hashim. Saya mau bicara sama Pak Hashim, terima kasih atas waktunya. Oke.
Minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya.

terima kasih atas waktunya
demikian afd malam ini
kita akan jumpa minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya